Diduga karena over kapasitas, sekitar 200 tahanan di rumah tahanan Sarang Bungku Pekanbaru Riau dengan mudah kabur dari rutan Jumat siang.
Ratusan napi itu kabur dengan mendobrak pagar hingga roboh.
Dan inilah video amatir yang memperlihatkan detik-detik para tahanan kabur dari Rutan Pekanbaru Riau.

Menangkap napi yang kabur dan menjaga wilayah sekitar rutan.
Warga pun berusaha membantu mengejar tahanan yang kabur di Jalan Harapan Raya, Gang Gunung Raya.
Menurut informasi Kapolda Riau, sekitar 450 petugas kepolisian langsung dikerahkan untuk mengejar ratusan narapidana yang kabur.
Puluhan napi yang kabur pun berhasil ditangkap polisi dan kembali ditahan.